Masing-masing ketua umum pun atau calon ketua umum.
Kan punya visi yang baik.
Kita juga nanti dengarkan.
Siapa yang kalah harus berani berkontribusi.
Siapa yang menang harus juga.
Mendengarkan yang kalah.
Pak Jokowi bagaimana mempersiapkan.
Ya, kebersamaan di pemerintahan.
Dengan Pak Prabowo.
Itu sudah dikasih ajarin kok, kenapa kita
Ya, kita harus memperbaiki ini.
Kalau saya berani maju itu ya berani.
Kalah dan berani menang.
Membesarkan sepak bola.
Ya, tidak harus.
Jadi ketua umum PSSI.
Supaya program saya bisa berjalan.
Yang saya tawarkan ya.
Jadi ketua umum PSSI.